Ada ya?
Gak bisa dateng dia.
Ini serius gak apa-apa, gue harus cabut soalnya.
Mau gimana udah.
Sorry ya, Sam ya.
Yola, kamu kenapa?
Radit pukulin kamu?
Anak buahnya tante yang mukulin kita.
Terus kalian kecelakaan, terus habis gitu kalian fitnah Radit, iya kan?
Enggak, Ma. Ini beneran kelakuan anak buahnya Radit.
Dan kita harus ngelaporin ini ke mama papanya Radit.
Ya tapi harus dong, Ma, supaya orang tuanya tahu kelakuan anaknya.
Enggak.
Mama gak mau.
Ya udah kalau mama gak mau biar aku aja.
Yola, Yola, Yola, tunggu.
Heh, kamu ngapain diem aja di sini?
Aduh, ini nanti.
enggak usah cepetan
Makasih ya, Bang.
Sebaiknya tante langsung tanya aja deh sama Radit.
Oh, jadi kamu gak mau ngaku ya?
Ya udah kalau kamu nggak mau ngaku, biar aku aja yang ceritain semuanya.
Kamu jangan fitnah Radit ya. Gak mungkin Radit jahat sama kamu.
Tapi ini buktinya, Tante. Kalau Tante nggak percaya sama aku, nanti Tante tanya aja sama
temen atau cowoknya
Temen atau cowoknya? Lagian ngapain kamu jalan sama cowok lain? Harusnya kan kamu jalan sama Radit. Udah.
Udah, Ma.
Yola, kalau yang kamu katakan itu benar, Om kecewa berat sama Radit.
Tapi kalau ternyata yang kamu katakan itu tidak benar.
Itu bisa menjadi sebuah fitnah.
Almarhum papa kamu pasti sangat sedih melihat kamu seperti ini.
Kalau kamu memang sudah tidak suka sama Radit, kamu bilang saja, gak apa-apa.
Papa nggak mau punya menantu orang yang suka memfitnah seperti Yolai.
Itu bukan fitnah.
Dan saya sama Yola tadi dipukulin sama anak buahnya anak bapak.
Bohong! Itu nggak bener, Pak. Dia bohong.
Bohong apaan sih? Waktu itu saya pernah ketemu kok sama mereka waktu pertama kali ketemu sama Radit. Kamu jangan fitnah anak saya ya. Papa harus lihat, Pak. Ini, Pak. Radit, Papa kecewa berat sama

Tapi, oke gini, gimana kalau nanti.
Ya udah, ya udah.
Ini serius gak apa-apa.
Gue harus cabut.
Dulu aku berat mencintamu.
Saat dia telah memilikimu.
Namun aku akan menjagamu selalu. Dan dia tuh paling bisa buat cowok-cowok kepincut.

Man, man. Lu tuh nggak pernah ngerasain ya emang ya dikhianatin sama temen lu sendiri?
Harusnya sih gue nyadar ya dari waktu lo nyikat Wulan, lo nyikat Meira.
Tuh harusnya gue udah sadar tuh kalau lo emang bukan temen yang baik buat gue.
Lu tanya aja tuh sama orang di utara, orang di selatan, orang di timur, orang di BKT.
Lu tanya tuh sama orang-orang yang ada di puisi lu tuh.
nggak gue mau ngajak lo

Iya.
lalu dia savings
Bujuk Sam buat ikut.
Gitu ya, Kak.
Ya udah gak apa-apa deh.
Kepadamu karena kamu nekat, lucu, berani dan aneh. Aku cinta kepadamu karena kamu telah.
Membuatku bahagia.
Dan berarti.